Kamu udah sarapan, sayang?
Papa nanti mau anterin aku nggak?
Ke rumah Mas Al.
Kamu perasaannya udah tenang belum?
Tapi hatiku lebih sakit.
Melihat Mas Al berkata ke Michelle kalau dia tidak mencintai aku.
Papa belum tahu ya.
Karena papa belum dapat keterangan jelas dari Al.
Tapi kalau lihat tadi Andin nangisnya seperti itu.
Ini pasti Al bikin sesuatu yang keterlaluan.
Terus kenapa Andin kamu bawa ke sini?
Kenapa gak kamu bawa ke rumahnya Al?
Karena papa masih kecewa sama Al.
Papa nggak rela.
Anak papa nangis kayak tadi, sedih kayak tadi.
Udah, Andin biar sini dulu lah.
Gak usah, biar mama yang beresin ya.
Biar aku yang siapin aja.
Udah, kamu gak boleh capek loh.
Nino kayaknya masih mandi deh.
Kita sarapan dulu yuk.
Aku sarapan aja nanti di kantor ya.
Kamu mau ke mana sih?
Mending sarapan dulu.
Iya, ada urusan sebelum ke kantor.
Oh, waalaikumsalam. Ya udah.
Nino udah gak curiga lagi deh soal panti.
Mending hari ini gue balik lagi nyelidikin soal Roy.
Handphone kamu udah papa charge.
Udah penuh lagi.
Ada apa sih antara kamu sama Al?
Kok kamu sampai nangis seperti kemarin.
Papa juga lihat loh Al kemarin sama perempuan.
Temennya Mas Al itu palingan.
Kalau cuma teman.
Kamu gak akan mungkin nangis seperti kemarin.
Papa aja gak pernah bikin kamu nangis.
Kalau kamu masih belum mau cerita, nggak apa-apa.
Papa gak akan maksa, ya.
Papa selalu ada untuk menyayangi kamu.
Dan selama papa ada.
Gak ada yang boleh nyakitin kamu.
Udah dong, udah.
Dari kecil.
Rambut papa. Aku istirahat lagi ya.

Halo.
mau istirahat dulu
apa keluar dulu ya
siapa ri dang
itu kami permisi dulu ya pak
udah bangun kamu

Pak, Bapak belum boleh pulang hari ini.
Bisa mengeluarkan pasien yang memang belum benar-benar sembuh. Kondisi saya baik-baik aja, Dok. Pak, Bapak baru
Tangani kemarin dan jahitan.
Baru. Lagi pula Bapak belum benar-benar fit, jadi kami nggak mungkin.
Mungkin membiarkan Bapak pulang dari rumah.
Baik, Pak. Kami akan mengizinkan Bapak pulang.
Tanda tangan surat pernyataan.
Bahwa kalau Bapak keluar.
Keluar dari rumah sakit itu atas keinginan Bapak sendiri.
Jadi kalau terjadi apa.
Apa pihak rumah sakit tidak disalahkan. Bawa suratnya ke sini. Ya, baik.
Nanti saya kasih tahu. Baik, Pak. Eh, udah bangun kamu? Pagi, Ma. Din.
Soalnya dulu ibu kamu itu kan pelakor. Jadi sekarang.
Nin, terus kamu maunya gimana?
Masa kamu mau kalah gitu aja sama perempuan itu?
Suami kamu, ya suami kamu, Nin. Perjuangkan dong.
Masa gitu aja kamu kalah?
Terus pulang ke rumah papa mama.
Enggak, Din. Kamu harus perjuangkan Al.
Kamu tunjukin sama perempuan itu.
Kalau kamu adalah istri sahnya Al.
Di mata Tuhan dan di mata hukum.
Bapak yakin mau keluar rumah sakit hari ini juga, Pak?
Saya khawatir kalau Bapak.
Saya nggak minta pendapat kamu ya.
Apa pun kondisi saya harus keluar hari ini.
biaya ada di sana
Administrasinya sudah saya bereskan.
Mari Pak, saya bantu.
Sebenarnya apa yang terjadi?
Kenapa Pak Al bisa kena tusuk?
Bangun yuk, kita sarapan dulu yuk.
Kok gak mau? Kamu kenapa, Nak?
Loh. Loh.
Rena, astagfirullahaladzim, kamu demam. Rena, Rena makan dulu yuk. Yuk, biar sembuh sakitnya ya. Ya, Ncus suapin ya. Ya, ayo sini yuk, bangun yuk, bangun pelan-pelan yuk. Ayo sayang, ayo sayangku. Sini nak, pelan-pelan sini yuk. Sini duduk-duduk sini samping Ncus. Aduh, aduh, aduh, aduh, anak cantik. Aduh, aduh, aduh, aduh.
Kita makan ya, biar nanti Rena sembuh. Ah, udah pinter.
Kamu kenapa, Nak? Gak bisa makan ya, Nak ya? Iya. Ya ampun. Aduh, kasihan banget ini anak.
Cus telepon Om Randy dulu ya sebentar ya.
Rena boboan, Rena boboan.
Tolong antarkan saya ke rumah papanya Andin ya.
Iya, Pak Randy, kan di rumah gak ada siapa-siapa. Andin sama Pak Bos juga kan lagi di rumah sakit.
Ini Rena demam, gimana dong, Pak?
Tadi saya kasih makan, terus malah dimuntahin makannya.
Ya udah, yaudah. Kamu jagain dulu ya. Nanti saya hubungin lagi, oke?
Rena kenapa, Ren?
Kata suster sakit, Pak. Dia demam dan muntah-muntah juga. Gimana ya, Pak?
Putar balik sekarang. Kita pulang ke rumah.
Rena jangan sakit dong. Rena jangan sakit. Kasian banget. Ya.
Silahkan duduk, Pak.
Silahkan Bapak isi dulu buku tamunya.
Kalau boleh saya tahu, ada keperluan apa Bapak datang ke panti kami?
Apa Bapak mau mengadopsi anak?
Saya datang ke sini dengan tujuan ingin menanyakan anak yang beberapa tahun lalu dititipkan di panti asuhan sini.
Tepatnya bulan Desember 2017. Gimana keadaan anak itu, Bu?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
Mohon maaf Pak, kami tidak bisa memberikan informasi tentang anak-anak panti ke sembarang orang.
Tapi saya hanya ingin menanyakan gimana keadaan anak itu.
Sekali lagi saya mohon maaf, Pak. Saya tidak bisa kasih tahu Bapak.
Harus yang bersangkutan yang menanyakannya langsung kepada kami.
Gimana lagi caranya biar aku bisa dapat petunjuk tentang keberadaan anak itu?
Kamu udah sarapan, sayang?
Papa nanti mau anterin aku nggak?
Ke rumah Mas Al.
Kamu perasaannya udah tenang belum?
Andin, kamu masih belum mau ya jujur sama papa? Ada apa sih antar kamu sama Al?
Oke, Papa nggak akan maksa kamu ya. Papa bukannya melarang kamu untuk pulang ke rumah kamu.
Tapi begini, rumah tangga yang baik adalah pada saat ada kerjasama antara kedua belah pihak.
Bukan satu pihak aja. Ya. Sebaiknya adalah kalau kamu mau pulang, Al yang jemput ke sini. Bawa kamu pulang.
Dengan begitu Al menunjukkan itikat baik bahwa dia ingin mempertahankan rumah tangga ini.
Ya sayang ya. Papa mau lihat itu.
Gimana kalau sekarang?
Kita lihat yuk makamnya Nindi. Papa mau lihat nisan yang baru.
Aku ganti baju dulu ya.
Lagi, pasti dia ngomel-ngomel lagi nih kalau datang sini.
Ya, ada apa, Mbak?
Kalau boleh tahu, Roy itu siapa ya?
Lah, kok simbahnya bisa tahu Pak Roy sih?
Jawab dong, jangan diem aja. Saya kan orang deket, iparnya Aldebaran. Jadi saya dipercaya.
Dan saya juga udah tahu kok kalau mamanya Al itu ada di Jakarta.
Lah, kok dia tahu? Mbak Andin aja kayaknya nggak tahu.
Kamu gak usah khawatir, saya nggak akan kasih tahu Pak Aldebaran kalau kamu yang ngasih tahu saya.
Itu kan adiknya Mbak Andin. Ngapain ke sini lagi, ke sini lagi?
Jadi, Roy itu siapa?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
Jadi Mas Roy itu adalah.
Adiknya Mas Al namanya Rosdiana.
Kok ada dia sih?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
Mau ketemu sama Mas Al?
Kalau ketemu sama Mas Al nih, mau saya teleponin.
Gak usah. Saya kebetulan lewat sini aja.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
Lah, dia main pergi aja.
Sial, udah gue bela-belain ke sini gak dapet info apa-apa.
Gue harus cari info ke mana lagi coba?
Ngapain Elsa ke rumah saya?
Akit ayang Kiki.
Suka kebiasaan deh, kenapa sih kalau ditanya itu selalu jawabannya
Kan udah tahu perintah Mas Al itu kita itu tidak boleh cerita ke siapa-siapa tentang keluarga.
Ini mesti hampir aja keceplosan.
Ayang Kiki kalau lagi ngomel tambah manis aja.
Oh, kenapa? Pasti cemburu sama mbak yang tadi ya.
Asal Kiki tahu ya, tadi itu istrinya orang, nggak mungkin.
Nah, efek isu-isu udah kesambet tuh kayak gini.
Tuh kan, tuh kan, tuh kalau cemburu begitu tuh. Tuh, tuh.
Tadi Elsa ngapain ke sini?
Dia tanya-tanya siapa Roy gitu.
Terus kamu jawab apa?
Saya nggak jawab apa-apa. Beneran dah, sumpah.
Elsa mulai curiga siapa Pak Roy.
Pak Al sekarang lagi sibuk dan dalam masa pemulihan.
Saya harus tangani ini sendiri.
Lebih baik lain waktu saya harus kasih tahu.
Kalau saya sudah punya info pasti.
Gimana kondisi Rena?
Kok Pak Bos udah balik aja?
Udah gak apa-apa, Pak Bos.
Masih demam, Pak.
39.
Aduh, panas banget badan kamu ya.
Aku mau.
Bos.
pak bos baliknya dari rumah sakit gak bareng sama andin
Papa jemput mama abis ini ya.
Kok Pak Bos bilangnya mau jemput Andin?
Jemput ke mana ya?
Bukannya mereka pergi sama-sama kemarin ke rumah sakit?
Kemarin HP-nya ketinggalan.
Ini udah saya casin juga sekalian.
Maaf, satu lagi, Pak.
maaf satu lagi pak
maaf satu lagi pak
Mak saya di kampung.
Dia butuh saya.
Cuma saya juga sebenarnya nggak enak.
Bos.
Boleh, Pak.
Kamu gimana sih, Mir?
Rena lagi sakit juga.
Emak saya juga butuh saya.
Saya 2 hari aja deh, Pak.
Makasih ya, Pak.
Saya udah keluar dari rumah sakit.
Syukurlah.
Kamu udah baikan sama istri kamu?
Kamu tolong jaga Rena ya.
Saya mau ke rumah Andin soalnya.
Pak, biar saya yang nyetir aja, Pak.
Gak usah, gak usah.
Saya bisa sendiri.
Kamu tolong telepon dokter ya.
Buat periksa Rena.
Bisa bicara dengan Dr. Tamara?
Oh, lagi seminar di luar kota ya?
Baik, terima kasih ya.
Bisa dihubungkan dengan Dr. Alvin?
Tolong sampaikan duka.
Dari Pak Al ya.
Untuk dokter Alvin.
Hubungin dokter anak siapa lagi ya?
iya ren ada apa
Ada apa?
Mbak bisa datang ke.
Ke rumah Pak Al.
Dokternya Rena lagi belum bisa semuanya, Pak.
Ya udah saya ke apartemennya Al ya.
Buat periksa Reina.
Bang Michelle kan taunya Pak Al tinggal apartemen.
Biar nanti aja dibicarain sama Pak Al.
Ini demi kebaikan Reina.
Bukan apartemen, Mbak.
Ke rumahnya Pak Al.
Bukannya rumah itu udah dijual?
Nanti biar Pak Al yang jelaskan ya, Mbak.
Oke, saya ke sana ya.
Mbak jangan cerita sama Bu Rosa.
Kalau saya minta Mbak ke rumah Pak Al.
Terima kasih, Mbak.
Ma, aku izin pergi dulu ya.
Tante, boleh nggak jagain mama dulu?
Udah tenang aja ya.
Makasih ya, Tante.
mbak aku pergi dulu ya
Semua orang terlibat sama kebohongan kamu.
Dan aku pun juga sekarang masuk ke kebohongan kamu.
Ada apa sebenarnya ini?
Ya udah aku pergi dulu ya, Ma. Hati-hati ya. Bye sayang. Ki.
Biar Reina mau makan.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
Daripada nanti dia nggak bisa makan.
Sakitnya makin parah loh, Mas.
Kita harus punya senjata jitu, Mas.
Oh iya, berarti kalau diem kayak gitu biasanya.
Aku sedih banget, Mas Al.